CCTV milik warga ini merekam detik-detik angin kencang.
Yang menerjang permukiman warga di Jalan Warakas 4 Tanjung Priok, Jakarta Utara, Rabu siang.
Sebagian atap rumah warga yang berbahan dari asbes berterbangan.
Dan sejumlah warga yang panik berusaha berlindung.
Menurut Ketua RT setempat Ahmad Suryadi,
Angin kencang sempat berputar di permukiman warga selama 2 hingga 3 menit.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sementara 7 rumah warga mengalami kerusakan, 3 di antaranya rusak berat.
Kaca depan sebuah mobil pun pecah akibat terkena material atap yang beterbangan dan jatuh.
Video amatir yang viral ini memperlihatkan pusaran angin.
Di Dusun Campalok, Desa Jatisari, Kecamatan Arjasa, Situbondo.
Pusaran angin yang biasa disebut warga sekitar Palak Tawon ini terjadi Selasa sore.
Hantaman puting beliung menyebabkan beberapa rumah.
Rumah porak-poranda dan rusak parah.
Hingga Rabu siang, warga masih belum bisa memperbaiki kerusakan rumah mereka.
Lantaran tak memiliki biaya perbaikan.
Warga juga mengaku belum ada bantuan dari pemerintah.
BPBD Situbondo mencatat kerusakan terjadi pada 14 rumah warga.
Dengan satu rumah rusak parah.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.